Kementerian Perhubungan menjamin angkutan Lebaran 2019 akan lebih baik.
Karena kesiapan infrastruktur dan badan usaha di setiap moda transportasi.
Masyarakat juga diimbau memanfaatkan fasilitas mudik gratis untuk mengurangi angka kecelakaan.
Pada rapat koordinasi angkutan Lebaran 2019.
Kementerian Perhubungan, sejumlah instansi melaporkan rencana aksi menghadapi dan mengatasi masalah angkutan Lebaran 2019.
Mulai dari imbauan mudik tidak menggunakan sepeda motor,
Hingga fasilitas mudik gratis kapal roro, kereta api, dan 1.300 bus.
Regulator juga mengharuskan operator semua moda transportasi melakukan ramp check pada angkutan yang beroperasi.
Kita lakukan, satu, kita melakukan rem cek terhadap semua kinerja udara, darat, laut. Ya.
Yang kedua, kita juga mengupayakan agar apa?
Agar mereka yang menggunakan angkutan-angkutan pribadi, khususnya motor itu dikurangi.
Jangan menggunakan motor.
Saya menghimbau saudara-saudara yang tercinta gunakanlah angkutan umum.
Kita memberikan angkutan mudik gratis, baik bus maupun kereta api.
Pada jalan tol, Trans Jawa bakal diandalkan oleh pemudik yang akan menuju Surabaya.
Dan sejumlah evaluasi pada ruas tertentu.
Sudah dilakukan agar memecah kemacetan apabila trafik tinggi terjadi.
Trans Jawa juga sama, jadi gerbang-gerbang utama itu gerbang Kalikangkung yang menuju Semarang.
Banyumanik yang menuju Solo dan Jawa Timur, Warugunung yang masuk ke Surabaya.
Japanan yang ke arah Gempol, Pasuruan, Probolinggo itu.
Semua udah kita review berdasarkan sekitar 3 bulan ya.
Tiga bulan lebih nih Transjawa beroperasi, kita review berapa trafficnya.
Kemudian kita perbaiki visi rasionya.
Penanganan kemacetan juga bisa dilakukan melalui penerapan sistem satu arah atau one way.
Pada ruas dan jam tertentu.
Rencananya tahun ini akan dibuka pada arus mudik dan balik.
Masalah one way itu mau kita berlakukan.
Tapi dari awal sudah kita sampaikan kira-kira kapan.
Apa pada saat puncak arus mudik atau puncak arus balik.
Nanti akan secara teknis kita bahas bersama dengan Jasa Marga.
Terutama dengan juga para Kasatlantas di sepanjang jalur itu.
Perhatian bersama angkutan Lebaran 2019.
Para pemangku kepentingan adalah lonjakan arus mudik diprediksi terjadi pada 30 Mei 2019.
Dan arus balik pada 8 dan 9 Juni 2019.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.